Halo, saat ini saya sedang berada di Kabupaten Majalengka, tepatnya di salah satu lokasi
Wisata yang sedang populer yang terletak di Desa Gunung Kuning, yaitu Situ Cipanten.
Di sini ada banyak sekali wahana yang bisa dicoba untuk menghabiskan waktu liburan Anda.
Apa saja? Mari kita coba satu-satu.
Jernihnya air situ atau danau menjadi daya tarik utama bagi pengunjung yang berwisata di Situ Cipanten.
Saking jernihnya, ikan ikan berwarna warni di dalam danau bisa terlihat secara kasat mata loh.
Tak heran memberi makan ikan menjadi agenda.
Favorit pengunjung yang datang. Saya pun tak mau ketinggalan. Berbekal makanan ikan yang bisa.
Didapat di area danau, saya mencoba memberi makan aneka jenis ikan yang ada di sini. Meski harus
Berbasah-basah, tapi ini menjadi pengalaman yang menyenangkan. Jangan lupa untuk berfoto.
Saat dikelilingi ikan ya. Selain
Memberi makan ikan, ada banyak wahana lain yang bisa dicoba ketika berkunjung ke Situ Cipanten. Bagi
Yang menyukai tantangan, wahana sepeda gantung di atas danau bisa dicoba.
Sebelum menaiki sepeda gantung, pengunjung wajib mengenakan alat pengaman terlebih dahulu.
Setelah alat pengaman terpasang, barulah sepeda gantung meluncur.
Salah satu wahana andalan di Situ Cipanten

Di mana kita akan bersepeda di atas ketinggian 10 meter dengan menggunakan sling.
Ini agak serem sih, tapi seru banget.
Dengan panjang lintasan sekitar 35 meter.
Wahana sepeda gantung ini memang cukup menantang.
Sensasi bersepeda di atas ketinggian ini semakin asyik untuk dinikmati.
Beres bersepeda, saya tertarik untuk mencoba wahana bebek goes.
Sambil mengitari danau seluas 1 hektare ini.
Saya pun bisa menikmati panorama berupa rimbunnya pepohonan hijau.
Di sekitar Situ Cipanten yang menambah asri suasana.
Wahana lain yang wajib dicoba adalah ayunan di atas danau.
Spot ini menjadi favorit pengunjung untuk berfoto.
Dengan latar berupa hutan, danau yang jernih serta aneka jenis ikan.
Foto yang dihasilkan dijamin akan terlihat indah.
Pengunjung pun bisa berenang di lokasi danau.
Asalkan menggunakan pelampung agar keselamatan tetap terjaga.
Untuk mengunjungi Situ Cipanten, wisatawan dikenakan tiket masuk sebesar Rp10.000.
Sementara tiket berbagai wahana dibanderol mulai dari 10 hingga 20 ribu rupiah per orang.
Tempat ini pun ramai dikunjungi wisatawan dari dalam maupun luar kota.
Iya, katanya kan lagi hits ya di Majalengka ya, Dek ya.
Terus apa, Dek? Banyak apanya?
Jadi pada saat kita di sini kolamnya jernih banget, ikannya kelihatan banyak banget ya deh ya.
Jadi Aci seneng, seru.
Seru nggak? Daya tarik tersendiri lah ya itu.
Seiring bertambahnya pengunjung, pengelola lokasi wisata terus berupaya menjaga keamanan pengunjung.
Dengan melakukan pengecekan wahana setiap minggunya.
Untuk sekarang di situs Cipanten ini bisa berenang, tapi wajib menggunakan pelampung.
Karena kedalaman Situ Cipanten ini memiliki kedalaman 2 sampai 4 meter.
Kita pakai safety belt untuk sepeda gantung.
Untuk ayunan kita pakai istilahnya kursi yang cukup lebar lah buat tempat duduknya itu.
Lelah bermain wahana, perut jadi keroncongan nih.
Saya pun memutuskan untuk mengisi perut di salah satu tempat makan legendaris di Majalengka.
Yang menawarkan menu khas yaitu nasi lengko.
Sebenarnya kalau di nasi lengko ini ya Bu ya, ini tuh bedanya apa sih Bu sama nasi lengko yang lain?
Kalau yang lain yang di Cirebon pakai bumbu kacang, kalau di sini enggak, cuman kecap.
Ininya juga pakainya kan kucai. Kalau di Cirebon, kalau di sini pakai seledri.
Pakai seledri. Itu jadi yang ngebedain ya, Bu ya?
Beda kerasa berarti nanti ya, Bu?
Kalau di sini tuh dari udah kan dibilangnya legend ya Bu, udah dari tahun kapan nih Bu?

Selalu rame tiap hari.
Nasi lengko merupakan paduan dari nasi dengan tambahan toge, potongan timun, serta tahu dan tempe.
Di sini nasi lengko disajikan dalam porsi jumbo dan bisa ditambahkan aneka makanan lain.
Mulai dari telur, ayam goreng, empal, bistik, hingga opor.
Satu porsi nasi lengko ditawarkan dengan harga mulai dari Rp17.000.
Jadi memang ini nasi lengkonya.
Beda ya jika biasanya pakai bumbu kacang.
Kalau di sini ini cukup pakai kecap yang diolah secara khusus oleh yang punya.
Dan rasanya jadinya ini dominan manis ya.
Tapi jangan khawatir, jika Anda suka pedas juga bisa ditambahkan dengan sambal agar lebih terasa rasanya.
Dengan berbagai wisata alam dan kuliner menarik, Majalengka bisa menjadi pilihan untuk menghabiskan waktu liburan Anda.
Meski sudah ada pelonggaran protokol kesehatan terkait masker.
Namun bagi Anda yang merasa belum nyaman, bisa tetap gunakan masker saat berwisata ya. Laisa Nisa, Rizky Rahadian, Majalengka, Jawa Barat.